Pemberian tunjangan hari raya dan gaji ke-13 bagi aparatur sipil negara, TNI, Polri, pensiunan dan pejabat negara bakal segera cair dalam waktu dekat.
Hal ini ditegaskan langsung oleh Presiden Joko Widodo pada Kamis 14 April di laman YouTube Sekretariat Presiden.
Selain itu, abdi negara aktif juga akan mendapatkan tunjangan kinerja sebesar 50%.
Pemberian tambahan insentif ini agar ASN bisa berbelanja dan membantu percepatan pemulihan ekonomi nasional.
Kebijakan ini merupakan wujud penghargaan atas kontribusi aparat pusat dan aparat daerah dalam menangani pandemi COVID.
Sebelumnya, Menteri Tenaga Kerja juga telah mengeluarkan surat edaran yang mengimbau perusahaan yang mampu untuk membayar THR lebih awal sebelum jatuh tempo kewajiban pembayaran.
Terkait hal ini, Ketua Serikat
Pekerja Seluruh Indonesia SPSI Jawa Timur pada hari Kamis meminta kepada buruh untuk mengedepankan musyawarah dan bernegosiasi dengan baik apabila perusahaan tempat bekerja tidak dapat membayarkan THR di tahun ini.
Adapun misalkan saya tetap tidak berharap kalau misalkan ada kejadian, ada perusahaan yang tidak menjalankan THR, koordinasi, komunikasi, negosiasi, rembuklah dengan pekerja yang bersangkutan atau dengan serikat pekerja yang bersangkutan.
Karena siapa tahu perusahaan itu juga lagi, mohon maaf, melarat, tidak bisa membayar gaji, bangkrut, dan lain-lain. Karena ingin tetap bertahan saja.
Dalam kesempatan tersebut, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo melalui Wakapolda Jatim juga membagikan 2.500 paket sembako kepada para buruh se-Jawa Timur untuk membantu meringankan beban para buruh yang terdampak COVID-19.
Pembagian paket berisikan beras, minyak goreng, gula, serta mie instan dipusatkan.
Di kantor perwakilan SPSI Sidoarjo, Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.